Pondok Pesantren Al Zaitun masih menerapkan sholat dengan jaga jarak dan saf wanita sejajar dengan pria tanpa tirai saat sholat Idul Adha yang digelar di Masjid Rahmatan Lil Alamin Kamis pagi.
Tata cara pelaksanaan sholat Id yang berbeda dari umumnya ini pun menjadi kontroversi dan sorotan warganet di media sosial.
Terkait hal tersebut, saya berhasil mewawancarai pimpinan Pondok Pesantren Al Zaitun, Panji Gumilang, sehari sebelum sholat Id digelar.
Panji Gumilang bocorkan tata laksana sholat Idul Adha di Pondok Pesantren Al Zaitun yang dilakukan pada Kamis.
Berikut wawancara koresponden CNN Ruli Kurniawan dengan Panji Gumilang.
Sekarang saya bersama dengan Syekh Panji Gumilang dari Ponpes Al Zaytun Indramayu, Jawa Barat.
Saya mungkin bertanya sedikit terkait dengan persiapan melaksanakan pelaksanaan sholat Idul Adha di Masjid Rahmatan Lil Alamin di Ponpes.
Seperti apa sejauh ini?
Kan itu sholat biasa, sudah dilakukan tiap tahun.
Jadi persiapannya itu sudah apal, panitia sudah mempersiapkan.
Nah, yang agak harus dipersiapkan secara matang itu adalah penyembelihan binatang kurban.
Nah, itu pun sudah diatur, dilaksanakan untuk 3 hari.
Hari besok plus 2 hari.
Karena kita harus hantarkan ke seluruh mustahik.
Kami datang ke rumah mustahik.
Ada yang kita kirim daging, ada yang kalau mau dikirim binatang ternak hidup, saya kirim.
Mungkin sedikit bercerita apakah nanti proses pelaksanaan sholat Idul Adha besok ini akan sama prosesinya atau tata laksananya seperti yang Idul Fitri kemarin, Syekh?
Perempuan dilaksanakan sejajar, ada sholat dengan jarak, apakah akan tetap seperti itu sih?
Sholat dengan jarak saya laksanakan seperti yang telah terlaksana.
Adapun yang lain-lainnya, kan setiap zaman itu ada perubahan.
Ya mungkin nanti ada perubahan sedikit.
Tapi untuk berjarak itu saya tempuh.
Di samping untuk pengamanan, jangan lengah seperti tahun 1948 kita pernah punya pengalaman.
Kena flu Spanyol yang korbannya sangat besar di Pulau Jawa yang kita ketahui.
Kita lengah, sehingga pada waktu datang COVID-19, kewalahan kita.
Lebih baik ambil ikhtiyat, kehati-hatian.
Jadi kita kasih jarak.
Berarti dengan saf perempuan sejajar dengan saf laki-laki, tetap ada jarak juga di sana.
Apakah ada kekhawatiran akan timbul lagi persepsi-persepsi baru terkait dengan pelaksanaan sholat Idul Adha besok nih?
Mengapa harus takut persepsi orang?
Kalau kita punya keyakinan keagamaan yang tidak kita langgar prinsip keagamaan, kenapa harus takut?
Baik, baik, baik.
Dan kita akan lihat besok seperti apa pelaksanaan sholat Idul Adha di Rahmatan lil Alamin Masjid di Ponpes Al Zaytun.